Ibu Peri, Ibu Peri kenapa?
Ibu Peri, Ibu Peri bangun, Ibu Peri. Ibu Peri.
Bagaimana ini, Tuhan?
apa yang harus aku lakukan sekarang
Aku tidak akan bisa melakukan apa pun tanpa kekuatanku.
Suara gue aja sampai gak keluar.
Tenggorokan gue kering banget rasanya.
Gue butuh air nih.
Lo masih untung.
Bos kita nggak nyuruh ngabisin lo.
Seenggaknya lo bisa ngisep udara bebas deh.
Ini untuk apa, Pak?
Tolong kamu sebarin semua selebaran ini.
Kalau perlu kamu ke tukang fotokopi, kamu kopi yang banyak.
Dan kamu sebarin di mana-mana.
Kalau perlu sampai ke pelosok sekalian.
Intinya saya mau Tasya ditemuin.
Dan saya akan lakukan apa pun untuk hal itu.
Tasya harus ketemu.
Tapi sebaiknya kita tenang aja dulu, Pak.
Kamu diem, kamu diem.
Kamu jangan pernah ngebantah saya, Fit.
Sekarang juga di mana-mana.
Tanpa kecuali, Beb.
tangkaku kalau kuasa sama kamu itu mau hidup hadianya
Ngapain di sini? Mana Randy? Di
Bukannya kamu sama-sama Randy, Tasya?
Lalu selama kamu menghilang, kamu ke mana?
Terus kamu ngapain di sini?
Apa yang sudah terjadi sama kamu, Tasya?
Ceritanya panjang, Om.
Kita bisa pergi dari sini nggak?
Tempat ini nggak aman.
Sepertinya saya pernah melihat kamu.
Tapi di mana ya?
Om, dia itu.
Saya temannya Tasya.
Karena Tasya butuh istirahat.
Saya perlu bawa dia ke tempat yang aman.
Iya, ya, kamu benar.
Yang penting kita harus keluar dulu dari sini.
Tapi aku nggak tahu kita mau pergi ke mana.
Kita nggak punya tujuan kan?
Kalau nggak ada tujuan,
Dan kalau kalian mau,
Kamu boleh ke tempat Om.
Kamu juga boleh.
Makasih, Om.
Makasih, Pak.
Selamat datang kembali.
Kalian ada urusan apa datang ke hotel saya?
Ibu Maya tahu kan saya
tidak bisa berada di rumah
Tidak akan mau kerjasama dengan Ibu Maya.
Iya, kita tahu.
Dan kita udah gak bekerja sama lagi dengan musuhnya Pak Bayu.
Pak Bayu, aku yakin.
Aku jauh lebih tahu lebih banyak tentang perusahaannya Tristan dibanding Pak Bayu.
Seperti Pak Bayu bilang sendiri kan?
Aku pernah jadi orang dalamnya.
Rahasia-rahasianya aku tahu semua.
Ya, bisa diterima.
Sekarang Ibu Maya kasih tahu sama saya.
Apa yang Ibu Maya tahu?
apa yang ibu maya tahu
Semoga aja ini kabar baik.
Halo, Pak Burhan.
Gimana? Ada perkembangan apa?